kalian udah tau kan tugas kalian
Kalian di sini ya. Tolong, tolong hormatin dan hargain masjid ini. Ini tempat ibadah. Ya, ya, bos. Eh.
Tempo, lo ngapain diem dalam masjid? Hah? Memangnya kalau lo sholat berdoa dapat tuh duit?
Dapat uang. Tidak semua dalam hidup ini harus dinilai.
Dengan uang, Pak. Alah, bawel lu ngajarin lagi. Yang namanya hidup itu perlu.
Uang. Kalau nggak ada uang, rasanya tuh mati. Ngerti nggak lo? Sekarang lo bayar 1 miliar. Sekarang juga. Saya tidak punya.
Uang sebanyak itu, Pak. Dari mana saya mendapatkannya? Sementara uang itu sudah
Habis untuk pembangunan masjid ini. Ayolah nih orang. Eh, lo lihat nih gua. Lo lihat tangan gua, lo lihat kaki gua. Lo lihat apa yang bisa gua lakuin. Gua akan
Hancurin masjid. Ayo. Awas lu. Astagfirullahaladzim. Maaf bos, kami berdua mau melaporkan pasukan untuk menghancurkan masjid sudah kami
Siapkan. Berarti masjid udah.
Bisa dihancurin. Siap, Bos. Bagus. Apa, Mas? Kamu mau merubuhkan masjid?
Masjid itu dibangun pakai uang aku.
Dan aku nggak ikhlas.
Astagfirullahaladzim, Mas.
Kamu sampai merubuhkan masjid, itu bisa
Marah sama kamu, Mas. Siapa yang marah? Hah? Seharusnya aku yang marah. Masjid ini dibangun pakai uang aku. Pergi kamu dari
Pergi! Mas, Mas jangan, Mas. Aku mohon, jangan, Mas, jangan rubuhin.
Masjid ini, Mas. Aku mohon, Mas. Hei! Hancurin! Mau ngapain kalian sini lagi ya? Pak Mahmud, masjid ini dibangun pakai duit gua.
Gue mau hancurin, mau apain terserah gue.
Astagfirullahaladzim, Pak Arma.
Tolong hentikan niat kalian untuk menghancurkan masjid ini.
Halangi mereka semua!